Foto artis Korea ini adalah salah satu barang yang dibawa salah satu siswa SMPN 2 Pakem Sleman.
Bila erupsi Gunung Merapi terjadi.
Namun, ini hanyalah bagian dari permainan yang digelar Rabu siang.
Game evakuasi ini mengajarkan tentang barang-barang penting apa saja.
Yang harus dimasukkan tas siaga dan dibawa mengungsi ketika bencana terjadi.
Selain itu, ada juga game tebak kata yang memperkenalkan berbagai istilah kebencanaan.
Kegiatan ini dilakukan sebagai bagian dari masa pengenalan lingkungan sekolah atau MPLS.
Di sejumlah sekolah yang berada di lereng Gunung Merapi, Kabupaten Sleman.
Karena letaknya di kawasan rawan bencana,
Sebagian anak di SMP ini pernah melihat erupsi Merapi dan pernah mengalami takut dan panik.
Namun kini kondisinya
Kalau sekarang sudah ngikutin seperti ini, jadi takut lagi nggak kalau nanti erupsi?
Karena udah tahu nanti kalau erupsi jangan panik gitu katanya.
Ya tinggal ikuti arahan aja.
Besok kalau erupsi atau gimana gitu bisalah membantu.
Membantu para pengungsi.
Pihak sekolah merasa kegiatan seperti ini penting dilakukan.
Karena bisa menjadi tindakan antisipasi sekaligus mengisi waktu pengenalan sekolah.
Kita tahu bahwa Gunung Merapi ini kan terus aktif ya.
Jadi perlu antisipasi, perlu keterampilan dalam ya secara karakter harus kita bangun juga.
Tidak mungkin panik boleh, tapi panik yang kadarnya tidak membabi buta.
Jadi kita juga harus ada realistisnya.
Menempel satu tulisan.
Kegiatan ini dilakukan Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi BPPTKG Yogyakarta.
Balai merasa pelajaran tentang bencana perlu masuk pada masa pengenalan sekolah agar tidak mengganggu pelajaran sekolah.
Kalau di hari-hari yang jam pelajaran biasa itu biasanya satu ya mengganggu jam pelajaran.
Kemudian kalau di MPLS ini kan memang ada waktu yang.
Bisa dimanfaatkan untuk mengisi acara di MPLS.
Aktivitas ini dilakukan sebagai bagian dari wajib latih penanggulangan bencana WLPB.
Yang biasa diperuntukkan bagi warga lereng Merapi, terutama di kawasan rawan bencana.
Tim Liputan CNN Indonesia, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.